Menjelang akhir tahun 2017, sejumlah raja dan pemangku adat senusantara menggelar.
Bersama proses ruatan untuk mendoakan keselamatan bangsa dan negara di kawasan Candi Gedong Songo, Semarang.
Prosesi ini ditandai dengan meruat 8 orang perwakilan dari 8 pulau besar di Indonesia. Bertempat di kawasan Candi Gedong Songo, Kabupaten Semarang, beberapa raja dan pemangku adat senusantara menggelar tradisi ruwatan atau berdoa bersama untuk bangsa dan negara. Prosesi yang
Diberi nama Ruwatan Nagari ini diawali dengan pertunjukan seni dari 8 kerajaan yang mewakili 8 kerajaan di Indonesia, yakni Kerajaan Jawa, Madura, Sumatera Utara, Sumatera Barat, Aceh, Sulawesi Selatan, Nusa Tenggara.
Timur dan Bali. Masuk ke prosesi inti, 8 orang yang mewakili 8 kerajaan dengan mengenakan kostum serba putih.
Sebagai simbol kesucian menjalani ritual ruwatan, yakni pemotongan rambut oleh tokoh raja.
Potongan rambut dari 8 orang tersebut kemudian ditanam di Tugu Hanoman dekat dengan Candi Gedong Songo.
Yang diikuti ritual menyembelih ayam warna hitam.
Ruwatan Nagari bertujuan untuk mendoakan keselamatan bangsa dan negara menjelang akhir tahun 2017.
Dan awal tahun 2000.
Yang notabene merupakan tahun politik yang penuh gejolak.
Yang ditumbuh kembangkan di suatu bangsa dan dijadikan sebagai way of life harus dihayati, dijalankan. Ya, harapannya dengan kita meruat itu artinya menumbuh kembangkan lagi nilai luhur itu. Dan ini adalah warisan dari kakek moyang kita yang wajib kita ini menjaganya dan harus dilambari dengan keyakinan.
Candi Gedong Songo adalah candi peninggalan dinasti Sailendra.
Terdiri dari 9 candi yang lokasinya saling terpisah di atas lereng Gunung Ungaran.
Di mana banyak memiliki kesamaan dengan Candi Dieng di Wonosobo.
Damar Sinuko, Semarang.
Masih tingginya angka korupsi yang terutama melibatkan para pejabat.
Publik di tanah air membuat banyak pihak berpikir bahwa ini kayaknya korupsi emang udah jadi budaya kita kali ya.
Namun lewat budaya pula masyarakat terutama melalui panggung kesenian selalu mengungkapkan keresahannya.
Melancarkan kritik dan juga melakukan perlawanan terhadap praktik lancung berupa korupsi itu.
Apakah korupsi memang betul kata orang-orang sudah jadi budaya kita?
Dan bagaimana refleksi perjalanan kasus korupsi di tahun 2017 ini.
Sudah bersama saya untuk menganalisa dari perspektif yang
Beragam. Kali ini ada Kang Asep Iwan Iryawan, akademisi hukum pidana dari Unpad.
Terima kasih Kang Asep sudah datang.
Kita bicara, kalau ada Kang Asep di sini pasti kita bicara soal korupsi.
Mudah-mudahan bukan Kang Asep yang korupsi, tapi Kang Asep akan membongkar semua kasus-kasus korupsi yang ada.
Kemudian mewakili pemerintah ini ada Bang Ifdal Kasim, tenaga ahli utama dari kantor staf kepresidenan.
Terima kasih Bang Ifdal sudah datang.
Dan kemudian ada Mas Radar Pancadhana, budayawan kita.
Terima kasih Mas Radar sudah datang.
Sebelum kita mulai merefleksikan korupsi di tahun 2017 dari perspektif yang berbeda.
Kata orang-orang ini karena semakin banyaknya kasus korupsi.
Tahun ini saja datanya kalau saya tidak salah diambil dari KPK sendiri.
Ada lebih dari 300, lebih 200-an orang yang kemudian ditangkap.
Di antaranya adalah personil atau anggota partai politik.
Nah, apakah korupsi semakin lama bisa dianggap sebagai budaya atau tidak?
Atau memang ini hanya inovasi kecil-kecilan?
Kita saksikan dulu informasi pengantar berikut ini.
Saya yang sudah jadi presiden pengen jadi penyanyi.
Yang sudah jadi penyanyi pengen jadi presiden.
Sudah deh, gak usah pengen jadi presiden.
Apalagi di Indonesia.
Susah.
di indonesia susah
Semua dianggap salah.
Saya tidak muncul dikira ngumpet.
Saya muncul dituduh pencitraan.
Kisruh. Saya dituduh sembunyi.
Padahal saya tidak sembunyi.
Saya itu cuma menyepi.
Topik seputar politik, kekuasaan, korupsi, dan segala tantangan KPK.
Memberantas praktik korup memang jadi perbincangan dan keprihatinan yang kerap disuarakan.
Tak terkecuali panggung teater dan hiburan dagelan yang acap kali memakai seni budaya untuk merefleksikan keprihatinan mereka.
Seperti ingin meluapkan keresahan.
Para seniman ini ingin melawan praktik lancung korupsi lewat jalur kebudayaan.
Termasuk 5 negara terkorup di dunia.
Negara, Mas. Indonesia 9 huruf.
Oh iya begitu.
Pentas teater dengan lakon Pesta Para Pencuri ini misalnya. Anda maling, saya akan mengganggu.
Ceritanya menggambarkan situasi di mana
Para pencuri saling mencurigai.
Lakon ini menceritakan segerombolan pencuri yang lihai menyamar menjadi apa saja sehingga sulit dikenali.
Para pencuri itu mulai saling mencuri.
Sampai akhirnya mereka menyadari bahwa
Diam-diam mereka sudah kecurian yang dilakukan oleh seorang pencuri agung.
Yang selama ini namanya menjadi legenda dalam dunia para pencuri.
Agus Nur, sang sutradara sekaligus penulis naskah dalam lakon pementasan ini terinspirasi dari beragam persoalan.
Yang terjadi di Indonesia belakangan ini.
Semacam para pencuri kehilangan kode etik pencuri.
Kita melihat tadi panca janji pencuri.
Bagaimana pencuri hari ini seperti tidak menghargai hak-hak para pencuri.
Dari pendekatan inilah kita mengolah sebenarnya ya, mencoba melihat apa sesungguhnya yang terjadi di balik segala gonjang-ganjing ini.
Pencuri itu bisa korupsi, bisa yang terhormat koruptor.
Tahun 2017 hampir berakhir.
Seperti tahun-tahun sebelumnya, tahun ini deretan pejabat publik dan politisi yang terjerat KPK.
Sebagai tersangka kasus korupsi pertanggal 22 Desember 2017 jumlahnya tercatat ada 123 orang.
Sepuluh orang di antara para tersangka itu diketahui berlatar belakang politikus.
Dari bermacam partai. Salah satunya adalah Setya Novanto yang kini duduk di kursi pesakitan kasus korupsi KTP elektronik.
Budi Adiputro, CNN Indonesia.
Saya revisi datanya. Tahun 2017 KPK menetapkan 123 orang jadi tersangka, 30 orang di antaranya adalah anggota partai politik.
Kang Asep, kalau kita bicara tahun 2017 dan kita bicara korupsi, apa yang paling terlintas di pikiran Anda?
Inovasi semakin berkurang atau semakin liar?
Tahun korupsi yang dipertontonkan dari kerakusan.
Kita lihat misalkan eksekutif, legislatif, yudikatif.
Kita lihat yudikatif, mereka yang orang yang ngerti hukum.
Sejarah tidak pernah mencatat ketua MK, hakim konstitusinya kena.
Dua, hakim agung kena kasus juga. Hakim-hakim kena kasus juga banyak berurutan berapa bulan.
Di eksekutif kurang gimana ya, dari menteri, gubernur, wali kota, malah ada pasangan suami istri.
Artinya apa? Gaji mereka coba hakim itu besar sekali.
Eksekutif juga gaji dan tunjangannya besar sekali.
Legislatif di samping mereka coba gajinya besar, mereka udah ngerti hukum.
Mereka di kalangan penegak hukum. Yang lebih parah apa?
Kita menampakkan kerakusan itu dengan gaya hidup, lifestyle.
Coba lihat yang terakhir, jam tangan harganya satu berapa gitu.
Itu hanya hadiah. Belum yang lain-lain kan rumahnya, kita lihat ada gubernur, menteri yang dipertontonkan hartanya.
Artinya apa? Kerakusan dipertontonkan dengan lifestyle.
Mereka tidak malu malu untuk korupsi dan mereka tidak pernah mencontoh yang sebelum sebelumnya sudah kena diikutin.
Kan harusnya ketika menteri satu kena, yang lain itu kapok lah, minimal tidak melakukan kan.
Hakim juga sama, baru sebulan berikutnya, bulan berikutnya ketangkep. Kan?
Di legislatif sekarang terbongkar bagaimana mafia anggaran yang sebenarnya pelakunya ya the gangster itu akan muncul.
Tapi mereka mempertontonkan kepada masyarakat, udah mereka melanggar hukum.
Selalu mereka menggunakan ajas praduga tak bersalah.
Hormati hukum, bukan hormat, harusnya hormati hukum, tapi mereka hormati hakim.
Serahkan kepada hakim bukan kepada hukum.
Itu mulai mulai artinya apa? Loh, ini korupsi semakin bertambah bukan artinya KPK lemah.
Kalau menurut saya KPK mah dari biasa biasa saja.
Yang pelakunya ini yang menurut saya tadi ya rakusnya tidak pernah berhenti.
Keserakahannya tidak berhenti dan mereka tidak pernah ada kata taubat.
Jadi bukan karena kurang, gajinya kurang, tapi karena kerakusannya yang over.
lihat tadi yang disebut jumlahnya satu ratus dua puluh tiga yang tujuh puluh
Hartanya itu di atas rata-rata. UMR kita berapa? Gaji dosen berapa?
Tapi mereka coba entah rumahnya, entah mobilnya, entah hartanya.
Bahkan dulu ada uang yang disobek sobek dimasukkan toilet, bayangin uang dimasukkan toilet ya.
Kemarin uangnya dikembalikan, uang yang banyak itu kan hartanya.
Segala macam. Nah, sekarang apa yang terjadi? Kan sebenarnya oke lah manusia tidak luput dari kesalahan.
Ketika di eksekutif menteri, ketika gubernur kena, di yudikatif ketika hakim kena, ketika di legislatif.
Itu kan berulang, legislatif itu kan reformasi kan bahkan semakin banyak.
dan anda lihat levelnya dari atas sampai bawah semua bermain
Atas sampai bawah semua bermain.
Partai mana coba yang nggak pernah di republik ini?
Yang minimal mereka tersebut P3 kena kasus dana haji, PKS sapi, terus apa sekarang partai apa lagi?
Golkar gitu kan. Saya lupa lah banyak partai-partai yang.
Tapi kan partai partai besar juga minimal namanya pernah disebut walaupun tidak pernah terseret.
Tapi artinya apa? Coba bayangin pimpinan partai yang harus mengisi bagaimana konstitusi diisi oleh kepentingan apa?
Kekuatan partai harus memberi suri toladan tidak korupsi.
tapi dipertontonkan apa
Dipertontonkan oleh pimpinan pimpinannya.
Lembaga mana yang hampir semua lembaga tinggi negara.
Sekarang MK, BPK pernah pensiunannya kena dulu.
DPR udah berapa kali loh kena minimal diadili ya dari Akbar Tanjung walaupun terlepas mereka bebas kan.
Coba lembaga lembaga tinggi negara, coba. Minimal diseret-seret kan?
Jadi pemimpin memberi contoh yang kurang baik menurut Anda?
Ini karena faktor kepemimpinan.
Nah kan nanti Pak Mas Radar yang lebih paham. Budaya itu kan dipercontohkan oleh pemimpinnya.
Tapi ketika pemimpin tidak memberi suri toladan, ketika pimpinan partainya, pimpinan lembaga tingginya, pimpinan yang mengerti hukum melakukan itu.
Kan rakyat di bawah mengatakan, loh Anda aja, sampean aja yang ngerti kok gitu, apalagi saya.
Nah, itu kan kita kan mengerikan sekali negeri ini.
Dan itu hukuman sekira udah tinggi loh.
Sampai seumur hidup tuh kan di kasusnya Akil.
Hakim-hakim juga berat.
Tapi sekarang terakhir dipertontonkan oleh lembaga penegak hukum.
Ketika PK diskon.
Itu yang kemudian agak ragu, ini memberikan efek jerah apa tidak.
Saya mau tanya ke Mas Radar.
Tadi kan Kang Asep sudah membedah.
Mempertontonkan kerakusan dari kepemimpinan sendiri, memberikan contoh suri tauladan yang justru mencontohkan orang-orang harus mengambil lebih banyak lagi.
Ini sudah jadi budaya korupsi belum, Mas Radar, menurut Anda?
Atau ada perspektif yang salah selama ini?
Ya, kalau disebut budaya itu emang kita agak keliru ya.
Itu bukan kebudayaan.
Itu produk kebudayaan.
Jadi yang namanya korupsi, pelacuran.
Kriminalitas yang lain-lain itu sebenarnya bukan kebudayaan, tapi produk kebudayaan.
Ya, kayak televisi, jas, jam tangan, handphone itu produk kebudayaan.
Kebudayaan itu bukan hal yang sifatnya seperti itu.
Kebudayaan itu adalah produsen dari itu.
Itu kita nggak pernah menyentuh itu.
Menterinya juga nggak tahu tuh.
Bahwa produsennya itu adalah apa gitu.
Meskipun nawacitanya ada itu faktor itu kan Mas Radar.
Yang membuat kita menjadi ini kebudayaan.
Tapi apa itu?
Nah, itu nggak pernah disentuh oleh siapa pun.
Kan itu produsennya.
Jadi seharusnya kita mempersoalkan produsennya itu.
Produsennya sampai kemudian menghasilkan output budaya yang itu. Seperti itu.
Apa yang salah, Mas Radar?
Sampai akhirnya outputnya seperti yang tadi kata Kang Asep.
Ini rusak luar biasa dari semua level.
Bahkan hakim-hakim yang menjadi tumpuan kita untuk mencari keadilan pun ikut terserang gitu.
Itu menyangkut ide.
Nah, idenya itu diproduksi oleh gabungan antara akal, mental atau psychological.
Empat basis kesadaran manusia itu bekerja sama secara integrated menciptakan sebuah gagasan tentang manusia.
Dalam konteksnya di kehidupan yang sedang berjalan.
Bagaimana hubungan dia dengan alam, dengan batu, dengan Tuhan, dengan jin, dengan manusia yang lain.
Lah kira-kira gitu.
Nah itu gagasan itu yang selama ini mengalami kemerosotan semakin dalam.
Dalam konteks bernegara, bermasyarakat, berpemerintahan.
Apakah akal, mental, spiritual, dan ideas ini memang harus dikonsepkan secara nyata?
Dijalankan betul-betul oleh pemerintah atau memang dibiarkan oleh local wisdom aja?
Wisdom dari masyarakat.
Mesti pemerintah itu berbuat untuk memperluas koridor, memperluas space.
Di mana hal yang menjadi berupa gagasan itu bisa berkembang.
Namun kenyataannya pemerintah tidak melakukan itu.
Malah merepress itu.
Merepress gagasan gagasan itu berkembang ya.
Mulai dari Soeharto dengan cara memotong imajinasi para publik ya.
Para intelektual, anak muda itu dipotong imajinasi.
Yang kemudian banyaknya produk-produk baru dan teknologi baru ataupun juga kultur baru dari asing itu.
Merepres juga gagasan-gagasan yang secara primordial ini sudah berlangsung lama.
Sehingga kita tidak, misalnya gagasan begini.
Anda orang Sunda.
Sunda itu sebuah gagasan.
Tapi begitu ditanya pada orang Sunda itu, Sunda itu apa, dia nggak tahu.
Nah, tugas pemerintah mengejawantahkan.
Tugas pemerintah itu adalah mengenali gagasan itu.
Apa hubungannya dengan budaya korupsi?
Nah, hubungannya adalah ketika gagasan itu mengalami kemerosotan di tingkat nadir, produk-produknya juga menjadi produk-produk yang sangat cialat.
Itu saya bisa buktikan.
2000 bukti yang membuktikan bahwa Anda adalah produk dari kebudayaan yang sangat tegil, yang tidak pernah ada dalam sejarahnya bangsa ini.
Nah, korupsi hanya salah satunya.
Dan menurut saya korupsi yang dijabarkan oleh Pak Iwan itu belum seberapa.
Karena yang disebut corrupted dalam kebudayaan itu bukan cuma soal uang.
Di jalan raya kita melihat perilaku korup setiap hari.
Puluhan ribu bahkan ratusan ribu mungkin jutaan perilaku korup.
Terjadi di pinggir jalan, di tengah jalan, di gedung-gedung, di mana-mana.
Korupsi itu melanda diri kita juga sampai tingkatan bawah.
Itu yang saya kira tingkat menggiriskan dari kebudayaan kita karena produk corruptednya itu, corruptionnya itu ada korupsi waktu, korupsi moral, korupsi macam, korupsi istri, korupsi anak, dan lain-lain.
Berat, berat juga beban pemerintah.
Semuanya tugas pemerintah.
Bukan tugas kita bersama.
tugas kita bersama
Pemerintah itu.
Memberikan koridor itu, memperluas itu.
Tapi karena pemerintahnya nggak tahu, kebijakannya malah justru mempersimpit.
Misalnya gini, sebuah contoh kecil aja ya.
Pendidikan kebudayaan itu sekarang itu sedang berusaha untuk menginventarisir hal-hal yang bersifat lokal itu kan.
Yang dikumpulin itu manekin-manekin kebudayaannya.
Untuk dilap-lap dipajang di etalase kebudayaan internasional.
Tariannya, situsnya, artefaknya.
Kebudayaannya menghasilkan itu apa?
Dia nggak tahu di mana nyarinya.
Jadi hal-hal yang intangible ini pemerintah tidak bisa mengurusi, mengatur.
Sehingga produk budayanya seperti kata Kang Asep jadinya rakus.
Jadinya pemimpin yang tidak bisa memberikan contoh.
Rakyat yang korup.
Rakyat yang korup.
Ini disadari nggak sih Mas Ifdal sama pemerintah?
Jadi ada desain tidak hanya beradministrasi secara pemerintahan sehari-hari.
Tapi ada inovasi yang lebih intangible factornya diperhatikan gitu.
Itu diperlihatkan oleh sosok presiden sendiri ya.
Kalau kita lihat sosok presiden ini kan sangat sederhana. Ya.
Tidak menggambarkan sesuatu yang tadi disampaikan oleh Pak Asep ya.
Arloji yang harganya 1 miliar lebih.
Dasi yang mahal.
Jas yang merek-merek luar negeri.
Tapi sangat sederhana.
Dan juga kalau menggunakan pesawat selalu di kelas yang.
Kalau bukan tugas kenegaraan, dia sangat membedakan kapan tugas kenegaraan, kapan bukan.
Nah, ini kan persis yang dikatakan Mas Radar tadi.
Ini sesuatu yang dicoba sebagai produsen yang menghasilkan satu kultur yang berbeda dari yang dulu.
Sudah ada kelihatan nggak belum, Bang Ifdal?
Dari kemudian ini kan suatu yang baru, inovasi baru.
Kemudian berusaha untuk merubah kultur baru juga.
Ini sudah mulai terlihat belum, Bang Ifdal, perubahannya?
Pelan-pelan sudah mulai ya.
Kita lihat saja sekarang ya, dalam hal berperilaku ini ya.
Karena dari perilaku itu akan mengubah ini persepsi ya.
Kita lihat sekarang banyak kalau dulu ya pejabat-pejabat eselon.
Satu yang punya fasilitas yang memang diberikan oleh negara itu.
Misalnya untuk naik pesawat di kelas bisnis.
Dan kalau sampai di tempat pasti ada yang jemput dengan fasilitas macam-macam.
Sekarang itu sudah berkurang. Sudah.
Kita lihat sekarang bukan hanya presiden, bahkan gubernur.
Kalau berpergian dari tempatnya ke Jakarta, kita lihat santai aja.
Tidak ada lagi ajudan-ajudan protokol.
Atau mengantar dengan forwarder dan sebagainya.
Itu kan menunjukkan sudah mulai.
Walaupun belum berpengaruh secara besar.
Tapi satu kultur yang coba dibangun.
Yang lepas dari kultur yang lalu.
Di mana kalau kita lihat pada masa yang lalu ya.
Pejabat itu kan sangat mempertontonkan bagaimana mereka dilayani oleh masyarakat.
Bukan dia melayani masyarakat.
Nah, sekarang itu coba dirubah.
Meskipun karena ini satu gerakan yang merubah secara pelan pelan.
Tentu belum sepenuhnya bisa.
Rada jaka sembung aja kalau kata Kang Asep gitu.
Presiden sudah memberikan contoh.
Tapi ada 123 orang pejabat.
Misalnya 30 orang politisi partai politik yang juga tertangkap.
Ini kenapa bisa nggak nyambung antara contoh dijawabnya lebih asik di segmen berikutnya, Mas Radar. Kami akan segera kembali usai jeda berikut. Hal-hal intangible di luar sistem ya, hukum yang tegas itu sudah coba dilakukan, tapi kenapa jaka sembung gitu, Mas Radar tadi dengan data-data yang ada gitu agak kurang nyambung. Ya, penjelasannya Pak Ifdal itu benar ya, bahwa Jokowi itu adalah salah satu contoh. Tapi
Dijelaskan itu sebenarnya hanya proses transmisi dari kebudayaan. Bagaimana kebudayaan itu ditransmisi lewat cara ditiru, memberi contoh gitu kan, meniru. Tapi ya meniru.
kami akan segera lanjut saja di segmen berikutnya
Kenapa kok Jokowi seperti itu?
Kemampuannya, kapasitasnya, karakternya.
Kita harus mempelajari latar belakangnya itu.
Itu namanya kultur.
Bukannya pemerintah orang seperti Mas Ifdal dengan contoh seperti itu.
Kemudian oke, berarti sistem dan administrasinya kita buat.
Sehingga role model ini akan jadi lebih teradministratif lagi.
Ternyata Jokowi nggak bisa.
Nggak melakukan itu.
Karena apa yang terjadi, administrasi negara ini mudah dibolong.
Mudah dicuri lah, diakali oleh banyak orang.
Meskipun mudah juga dibuat gitu kan, Mas.
Peraturannya kan luar biasa banyak.
Sangat mudah dibuat dan sangat mudah diakali.
Pekerja manusia Indonesia itu yang paling hebat korupsinya itu adalah.
Mengakali aturan-aturan yang dia bikin sendiri.
Kan gitu kan. Nah, menurut saya apa yang dinyatakan oleh Jokowi sebagai revolusi mental.
Itu sebenarnya jalan keluarnya.
Cuma hingga detik ini, kalau kita mau bertanya kepada siapa pun.
Termasuk pemilik istilah itu sendiri.
Apa makna itu? Nggak ada yang bisa menjelaskannya dengan baik.
Tapi sebenarnya itu kuncinya kalau bisa dijelaskan.
Anda lihat di bidang politik dan hukum sudah termaktub atau tergambar nggak itu?
3 tahun hampir selesai pemerintahan Jokowi.
Masa nggak ada refleksinya sama sekali?
Budaya kita kan paternalistik.
Harusnya kan diikutin bapak itu kan.
Jadi zaman Orde Baru tuh pejabat pakai safari semua.
Sekarang safari dipakai security kan.
Ketika Pak Jokowi pakai baju putih sadar kan ikutin semua.
Pakai putih.
Misalkan Pak Jokowi bahannya sederhana, dibikin di tukang jahit biasa-biasa.
Ternyata anak buahnya putihnya bagus.
Memang harganya mungkin 1 berbanding 100.
Harus tadi kan karakternya bagaimana Jokowi tidak korupsi.
Korupsi memanfaatkan waktu, tepat waktu dan semua.
Itu kan dilakukan oleh Jokowi kan, tidak korupsi waktu.
Misalkan tidak korupsi, uang anggaran terbuka.
Tapi kan yang lain coba apa yang terjadi?
Nggak usah jauh-jauh.
Beberapa menteri misalkan.
Kan Jokowi sampai marah-marah kan.
Beberapa apa yang dilakukan sehingga ada reshuffle keberapa keberapa.
Gubernur yang harus terbuka tidak melakukan.
Sampai Pak Jokowi marah-marah juga.
Kemudian hal-hal kecil itu kan banyak.
sebenarnya kan tadi yang dikatakan pak saladan
Kan harusnya tadi transmisikan perilaku watak itu kan tadi diikutin kan.
Yang diikutin bukan bajunya gitu, bukan.
Tapi kan bisa dibuat misalkan di depan publik sederhana.
Di belakang publik apa?
Kalau dengan Jokowi.
Tapi kalau Anda lihat untuk mencegah korupsi ini semakin terinovasi.
Semakin kerakusan semakin terjadi jadi.
Itu lebih karena faktor intangible-nya tadi.
Atau memang penegakan hukum sistem atau ada inovasi apa lagi yang harus dilakukan?
Saya kembali ke personalnya.
Orang-orang ada yang ngerti aturan.
Kan tadi saya contoh, ketua Mahkamah Konstitusi kan ngerti hukum.
Hakim agung ngerti, hakim ngerti aturan.
Justru mereka melakukan kan.
Dirinya mereka sendiri yang tidak pernah mau berubah.
Tapi kita kekurangan sosok yang baik ya sih di sektor.
Anda kan kenal orang-orang hakim-hakim yang ada.
Ketika nama nama beberapa hakim terbaik kan tidak muncul ke permukaan.
Harusnya mereka ada di etalase di permukaan.
Ini hakim-hakim terbaik.
Albertina Ho dan kawan-kawan dengan grupnya misalkan.
Ya mereka nggak muncul ke permukaan.
Karena mereka apa?
Karena mereka tidak dekat dengan pimpinan.
Nah, sementara pimpinannya bukan suri toladan gitu kan.
Nah, lain kalau misalkan di Jokowi.
Ambil contoh tokohnya Pak ya.
Yang sekelilingnya orang-orang tanda petik bersih gitu kan.
Nah, tapi kan di lingkungan penegakan hukum kan tidak.
Ketua pengadilan tinggi, ketua pengadilan.
Lah harusnya mereka kawal depan penegakan hukum.
Tapi apa yang dilakukan?
Kan sangat memalukan.
Karena yang harusnya mereka hakim-hakim sangat contohnya.
Misalkan hakim atau di kalangan politisi.
Politik generasi muda itu kan harusnya ngikutin pimpinan pimpinan terbaik.
Tapi kan menjilat semua.
Ya, ketika pimpinan A semua.
Ketika diturunkan sampai rame turunkan semua.
Tadi kembali ke orang-orang.
Tapi kalau orang itu punya sikap, punya watak sejak awal.
Tapi ketika A nya dikasih duit, berubah.
Jadi nggak ada lagi revolusi mental seperti yang Harusnya.
enggak harusnya revolusi mental
Yang berubah kan.
Di dalam jiwanya mau berubah.
Harga dirinya mau berubah.
Sehingga punya integritas, punya intelektualitas.
Kan bisa dibeli.
Misalkan harus belajar.
Tapi kalau saya dibeli.
Sekarang pendapat tukar pendapatan kan mengerikan.
Tapi kalau yang terjadi sekarang pertama-tama.
Di kalangan kami hukum dikatakan boleh ukur apa?
Hak hukumnya nggak benar.
Penegak hukum benar.
Tapi kalau hakimnya benar.
Bisa beres kok.
Berikan satu hakim yang benar daripada aturannya nggak benar.
Taverna mengatakan.
nah sekarang kan nggak ada
Yang harusnya benar tidak muncul di etalase.
Ada tapi tidak muncul di etalase. Iya.
Oke, tapi kalau Bang Ifdal.
Ya, tidak hanya apa namanya sistemnya.
Tapi kan juga bagaimana kebijakan itu.
Tidak hanya kultur politiknya.
Yang kemudian memberikan contoh yang baik.
Untuk penegakan hukum dan juga pemberantasan korupsi.
Tapi juga kebijakan-kebijakan politiknya.
Banyak yang juga menyayangkan.
Sebenarnya ketika Presiden Jokowi dianggap kurang tegas.
Terkait dengan sikapnya kepada pansus hak angket.
Yang hingga kini tidak mau cawe-cawe.
Meskipun ini sangat berbeda.
Atau undang-undang ormas.
Di mana sikap presiden sangat clear di sana.
Kemudian terkait dengan ada rekomendasi Pansus Pelindo.
Misalnya yang katanya ada salah satu menterinya.
Yang ditengarai terlibat dalam pusaran kasus korupsi.
Hingga saat ini juga tidak ada kebijakan politik.
Untuk melengsarkan atau mereshuffle.
Hal-hal seperti ini dianggap.
Mendegradasi bahwa presiden kayaknya agak kurang keberpihakannya gitu, Mas.
Memang ada beberapa isu politik ya.
Yang menurut saya kadang-kadang.
Dipolitisasi dalam konteks.
Sikap presiden menyikapi kasus kasus tersebut.
Misalnya untuk kasus hak angket itu.
Sebetulnya kan presiden sudah menegaskan.
Bahwa presiden tetap berpihak pada KPK.
Dia tidak ingin.
Ada usaha usaha untuk menggerogoti kewenangan yang sudah dimiliki oleh KPK.
Tapi kan ada satu soal dalam kita bernegara ini, yaitu.
Adanya kewenangan masing-masing.
Di mana presiden tidak bisa.
Terlalu jauh mengintervensi.
Kewenangan yang dimiliki oleh DPR.
Di situ dia kemudian memang tidak.
Tidak ingin tampil.
Mengintervensi terlalu jauh kewenangan yang dimiliki oleh.
Lembaga negara yang lain.
Ibaratnya kan presiden bisa mengkonsolidasi kekuatan politiknya.
Untuk menggolkan undang-undang ormas misalnya.
Kenapa ini tidak bisa dilakukan?
Ya, kalau
Hal-hal sesimpel itu gitu.
Bang Ifdal ya kemudian.
Presiden kayaknya kok.
Agak agak kurang bisa menjawab gitu.
Saya kira ada konsolidasi dilakukan.
Coba kan ada konsensus dia.
Yang terbangun ya bahwa.
Karena itu sebelum.
Angket itu sudah diputuskan oleh.
Presiden kan jelas tidak bisa lagi mengintervensi itu.
Nah, yang dilakukan presiden kemudian adalah.
Bagaimana angket ini tidak.
Mengganggu keberadaan KPK.
Di situ sebetulnya yang penting kan poinnya di situ.
Di mana penggunaan hak angket oleh DPR ini.
Tidak mengganggu eksistensi dari.
Dan nyatanya kan sampai sekarang.
KPK kan masih tetap bisa bekerja dengan baik.
Dan didukung juga.
Pada hari ulang tahun hari.
Hak asasi internasional, hak korupsi.
Hari Korupsi Internasional.
Presiden kan memberikan speech di situ.
Dan menegaskan tentang.
Dukungan kepada KPK.
Dan seluruh kewenangan yang sudah dimiliki tetap ada pada KPK.
Dan juga mengingatkan tentang.
Usaha untuk melakukan prevensi bagi.
Bagi korupsi juga di.
Prevensi apa yang lebih real?
Secara administrasi kepemerintahan yang mungkin bisa. Ada.
Tangible dan intangible.
Ya, terutama sektor budaya juga.
Secara sistem ini ya.
Sekarang presiden mencoba untuk.
Dibangun sistem untuk.
Elektronik semuanya ya.
Untuk mulai dari perencanaan anggaran.
Pengadaan barang dan jasa.
Kemudian juga ini laporan.
Harta kekayaan pejabat publik.
Itu semua nanti akan.
Buka secara elektronik.
Ini kan memperkecil.
Manipulasi atau penyalahgunaan.
Kan yang sering bocor itu di.
Pengadaan barang dan jasa.
Dari yang sekarang memang sudah ada misalnya untuk.
Untuk proses lelang itu dibuka ya.
Lagi-lagi sistem yang kemudian akan dibangun.
Untuk bisa mencegah.
Harus dibangun sistem itu.
Sementara sektor intangible seperti tadi dikatakan.
Jadi menurut saya itu bersamaan ya.
Jadi ada contoh yang diberikan ya.
Dalam arti bagaimana.
Dia tidak menggunakan.
Seluruh fasilitas yang diberikan.
Kepada seorang presiden.
Bahkan kemarin di Bali.
Di Pantai Kuta itu dia santai sekali ya.
Satu pengawalan yang menguras.
Beban APBN.
Saya ada pendapat sedikit.
Ini udah bagus ya jalannya.
Cuma tiba-tiba agak bias ketika.
Kita ngomong soal presiden menjadi contoh.
Tapi presiden yang Anda curigai.
Padahal udah benar yang dikatakan Pak Iwan.
Ini persoalan mental.
Artinya mentality dari bangsa ini.
Nah, bagaimana tugas negara?
Ngurusi mental itu.
Dengan itu.
straightennya dimana pak sada
Gimana Mas Radar, secara instrumen kenegaraan.
Kemudian harus di mana yang harus diperkuat?
Ini saya pribadi ya.
Kita menghitung ulang kembali.
Prinsip-prinsip bernegara dan berbangsa kita.
Udah berat itu.
Banyak yang sudah tidak fit in.
Yang kedua, banyak yang sudah dikhianati.
Oleh para pelakunya sendiri.
Karena itu benar.
Negara secara realistis.
Harus membuat konsensus baru bangsa ini.
Nah, saudara presiden harus bisa menginisiasi orang-orang ya.
Para pemimpin di negeri ini.
Untuk bermusyawarah, Pak.
Memperhitungkan kembali dasar-dasar kenegaraan kebangsaan kita.
Sesuai dengan realitas mutakhir.
Yang udah nggak cocok.
Bukan hanya sekadar sistem elektronik.
Kemudian Kalau cuma
Anda pikir cuma aturan-aturan baru.
Situ baru perangkat perangkat.
KPK Ya gitu. Udahlah, software.
Hardware.
Itu udah jagonya para koruptor ini.
Kita hianati, kita siasati, kita tukangi kadali semua.
Dibikin secanggih apa pun pasti akan dikhianati. Pasti udah.
Pokoknya yang penting ya bos ya.
Negara ini kita harus bangun ulang.
Karena seluruh negeri.
Sistem tadi bisa diakali.
Contohnya misalkan DKI ya.
Ya, dulu kan udah terbangun.
Tapi bagaimana dia menyusun sehingga kongkalikong antara eksekutif legislatif dibikin.
Tapi ternyata ada pemalsuan pemalsuan.
Tapi sistem sudah dimasukkan.
Yang paling kadal itu ya orang hukum itu.
Yang bikin hukum orang legislatif.
Orang legislatif yang bikin hukum.
Nah sekarang bos.
Mau Amerika, mau Cina, mau India, Inggris.
Itu semua sedang mereform dirinya. Ya.
Kita sendiri yang masih hidup di dalam alam yang ortodoks.
Dengan cara mengutip-utip ucapan-ucapan 100 tahun lalu.
Hatta, Tan Malaka, itu lagi.
Kita nggak punya kata-kata kita sendiri.
Karena kita sudah nggak ngerti keadaan sekarang.
Nah, itulah kebebalan.
Dan kalau juga.
Ya, kestupitan bangsa ini. Kalau
Misalnya negara dengan sistemnya belum sampai sana.
Seperti Mas Radar bilang.
Harus ada konsensus.
Kita harus mulai dari mana?
Siapa yang harus memulai?
Dengan panggung-panggung seperti apa.
Kita bisa melakukan perlawanan.
Kita akan bahasnya di segmen berikut.
Tetaplah bersama kami.
Papa, kiri Papa. Juga.
Surat kepada perlindungan hukum pada Presiden.
Mengikuti proses hukum yang ada.
Saya ini selalu berdoa.
Yang penting selamat.
Setia Novanto, kenapa kita putarkan?
Ini karena menjadi di ujung penghujung tahun.
2017 ini jadi satu drama yang kita bahas.
Drama politik dan hukum.
Mas Radar, Anda perspektifnya apa terkait dengan ini?
Ya, yang pertama.
Saya harus ucapkan dulu bahwa.
Selama 50 tahun.
Lebih jadi bangsa Indonesia ini saya merasa.
Paling malu memiliki.
Petinggi dengan RI kecil ya.
Saya malu berhadapan bangsa internasional.
Dan sejarah saya sendiri kok punya orang seperti itu.
Apa yang salah dengan bangsa ini?
Apa yang salah dengan demokrasi?
Kok bisa memilih orang seperti dia?
Ungkapan dia itu selamat itu.
Itu memberikan satu.
Satu metafor kepada kita.
Yang namanya korupsi itu.
Sudah menjadi norm.
Di seluruh lapisan bangsa kita.
Persoalannya kalau korupsi.
Berdoalah supaya selamat.
Kalau yang nggak ketangkep nggak selamat.
Kalaupun nanti masuk pengadilan.
Doa lagi supaya selamat.
Karena kita bisa akal-akali pengadilan kan.
Nanti masuk penjara pun.
Dikurang-kurangi jadi selamat juga.
Jadi sebenarnya kata-kata selamat itu.
Kita semua sama.
Jadi cara terbaik.
Menjadi bangsa dan manusia yang korupsi.
Adalah berdoa supaya selamat.
Ternyata perhitungannya masih mystical.
Nah, orang Indonesia itu seperti itu.
Bahwa dia menghajar habis-habisan.
Berarti sistem sebagus apa pun.
Tidak akan kena dengan orang-orang.
Menggunakan keyakinan spiritualnya.
Untuk membenarkan kerusakan.
Yang dia berikan, yang telah dia lakukan.
Wah, ini parahnya di situ, Bang.
Kalimatnya terakhir yang menarik ya, Sanjang Pak Raden. Selamat.
Selamat dari jerat hukum.
Dari zaman Orde Baru dia kasus.
kasus kasus kejahat selamat selamat
Terus terakhir pun dia selamat.
Tapi ternyata dia tanpa sadar.
Ketika dia ingin selamat.
Dia pura-pura sakit kan.
Kan fakta. Sekarang dokter mengatakan di
Dia mengatakan sakit.
Tapi kata dokter sehat tadi.
Ya, akal sehatnya dirusak berarti kan.
Yang berhak mengatakan sehat atau tidak kan dokter.
Tadi kembali ke mistik katanya.
mystiknya dia mengatakan sakit
yang mengalami masyarakat
Saya kira Indonesia udah cerdas lah.
Ternyata nggak bisa dibohongin kan.
Jadi selamatnya saya nggak ngerti.
Ya tadi bukan selamat kepada dari hukum.
Selamat dari hakim kan.
Tapi dampak apa?
Dampak yang dihasilkan dari
Apa yang kemudian dilakukan?
Ini Setia Novanto jadi kayak.
Selama ini kan Setia selamat, selamat, selamat dari jeratan hukum.
Tapi ketiga terakhir ya.
Kita masih percaya ada kekuasaan Tuhan.
Ketika engkau bersandiwara.
Ketika orang mengatakan drama.
Masyarakat pun cerdas gitu kan.
Jadi ketika dia mau merusak.
Ada sebagian rakyat Indonesia yang.
Otaknya masih sadar gitu.
Oleh orang-orang yang mempertontonkan.
Yang semuanya bisa dibeli.
Dengan sesuatu.
Itu menimbulkan degradasi kepercayaan.
Dan kerontokan mental yang luar
Udah tahu bisa memilah. Memilah.
Tokoh-tokoh mana yang.
Tokoh mana masih dipercaya.
Masyarakat tidak bisa ditipu.
Meme-meme yang tadi di media sosial.
Mentertawakan gitu kan.
Di awal-awal kita reformasi.
Tapi sekarang ketika pejabat.
Meme-nya kan juga.
Sebenarnya sindiran nyinyir.
yang paling anak muda sekarang
Saya kan jadi bahan tertawaan.
Misalkan bagaimana kebohongan?
Dia mengatakan di depan publik.
Kalau seluruh media massa.
Bahwa dia ke toilet 20 kali.
Tapi kan tidak sadar.
Sekarang ada elektronik canggih.
Dari sistem telah mengatakan.
Nah, sekarang kan.
Memenya kan bercandaan.
berarti yang delapan belas kali
Pintar gitu kan. Itu.
Belum yang lain-lain.
Itu kata dia berani mengatakan.
Ada sebagian masyarakat.
Yang masih cerdas.
Kalau masih melakukan itu.
Itu sekarang jadi bahan tertawaan.
Apakah itu akan dilakukan?
Atau nanti orang.
Yang lain akan melakukan.
Saya pikir sekarang.
Mudah-mudahan ini peristiwa ini.
Dengan kebohongan di korupsi.
Ini kan korupsi.
Yang juga melibatkan.
Pemerintahan ini kan.
Kementerian Dalam Negeri.
Aparat di bawah.
Lembaga kepresidenan sendiri.
Apa yang dilakukan?
Fakta demi fakta yang terkuak.
Yang juga terkuak.
Apa yang telah dilakukan.
Selama ini oleh.
Itu jadi luntur.
Seperti ini ya.
Lebih dari
Ini kan satu.
Satu produk budaya.
Menghadapi soal ini.
Tidak sampai ya.
Soalnya bukan lagi.
Membangun satu sistem.
Concern presiden misalnya.
Karena itu Presiden meminta.
Kalau nggak perlu-perlu.
Pisau bermata dua.
Nah, karena itu.
Hal-hal yang nggak perlu.
Tapi kan ada soal lain di situ.
Ya itu tadi.
Mas Radar sampaikan.
Itu belum bisa.
Dijangkau oleh tangan.
Dengan birokrasi ya.
Karena itu menyangkut.
Wilayah mentalitas dari.
Yang menurut saya.
Tanpa kita sadari sehari-hari ya.
Contoh yang menarik dari.
Masalah dari itu.
Kita berlalu lintas itu.
Belum 18 tahun sudah bisa bawa motor.
Dalam undang-undang tentang lalu lintas.
Yang berhak pakai SIM itu kan.
Orang yang harus berumur 18 tahun.
Tapi kenapa bisa?
Dan kemudian ambil jalan.
Selalu melawan arus dan.
Hal-hal simpel itu tadi.
Tapi inilah kemudian akan membangun.
Mas Radar, ini kan pemerintah tidak bisa menjangkau.
Bagaimana harus memainkan peran gitu.
Untuk mengisi kekosongan ini.
Sebenarnya upaya-upaya dari masyarakat sipil itu banyak ya.
Yang mencoba melakukan perbaikan perbaikan di sisi itu.
Termasuk jalur kebudayaan.
Terutama para pekerja budaya itu.
Tapi Anda tahu kan?
Kebudayaan yang dikatakan itu merupakan.
Bekal atau modal potensi terbesar dan terbaik negeri ini.
Itu yang paling dilecehkan dari segi anggaran.
Di depan anak buahnya dan istrinya.
Anda mau berbuat apa?
Melalui 2.000 perak per kapita.
Mengurus situs-situs, taman budaya apa, coba itu.
Dan maaf, sampai hari ini 2000 tidak bergeser.
Coba tengok Mendikbud itu.
Triliun berapa untuk kebudayaan?
1 triliun ada nggak?
Itu 0,07 per mil.
Jadi belum ada keberpihakan.
Sama sekali, ya kan?
Jadi dari segi anggaran saja.
Apalagi dari segi program dan kebijakan yang terus meleset.
Dari apa yang disebut dengan kebudayaan.
Apalagi dengan kecenderungan korupsi dari anggaran.
Jadi sebenarnya para pekerja budaya yang mengurus inti dari kebudayaan itu.
Ya kan, dengan keringat dan darahnya sendiri.
Dunia masih standing ovation untuk kebudayaan kita.
Karena orang yang dilecehkan dan hina seperti itu.
Itu yang kemudian membuat kita juga masih tetap.
Kalau Setia Novanto tadi membuat Anda malu.
Ini membuat Anda bangga ya, Mas Radar ya?
Malu juga.
kak kaset bagaimana kemudian kita menatap dua ribu delapan belas
2018 dengan paling tidak dengan segala keluhan-keluhan pesimisme ini.
Kita bisa menatap 2018 dengan lebih optimisme.
saya sih berharap ya dua ribu lima belas kita harus ada optimis
Ya oke lah, masa lalu kita tutup.
Siapa pun punya pernah masa lalu ya.
Artinya pimpinan-pimpinan, beberapa pimpinan partai disebut.
Apakah 2015 pimpinan partai menjelang pilkada?
Karena ketika mereka melakukan, sejarah itu berulang.
Kalau Anda melakukan hal yang sama, jangan lupa loh.
Mereka juga ngejar duit untuk pilkada.
Untuk pemilihan pemilihan yang diiming imingi sesuatu di belakangnya.
Entah nepotisme, entah korupsi, entah apa pun bentuk bentuk yang melanggar hukum.
Kalau itu diulangi, saya yakin KPK sudah terlatih untuk menangkap itu.
Jadi kalau 2018, 2019 ada partai-partai politik ya.
Bermain di anggaran, melalui penyuapan.
Dan itu kerjasama juga dengan penegak hukum.
Tadi dengan rangkaian rangkaian perbuatan sudah bisa diatur.
Walaupun sistem sudah ada, saya sih akan terbongkar.
Percayalah, karena KPK telah memulai.
Dan satu itu yang keuntungan.
Kedua, kita percaya lembaga-lembaga anti korupsi juga bergerak.
Tapi lebih penting. Kalau mereka
Sebenarnya kan udah ada, kalau kami yang ngerti hukum sudah malas, sudah malu.
Tapi para budayawan kan dengan ludruknya, dengan sindirannya.
Saya kira itu yang membuat kita sebenarnya.
Itu sindiran-sindiran drama-drama yang bisa dilakukan.
Entah puisi, entah prosa, entah apa pun.
Dibunyikan. Masa itu tidak kena?
Karena kalau penegak hukum ngerti hukum loh.
Lalu juga ngerti hukum lah.
harusnya politisi politisi lebih banyak nonton drama drama dan pertunjukan sendiri seperti itu ya
nah itu sindirannya kan lebih sindirannya malah bisa diberitakan
Sindirnya lebih tajam loh daripada pisau.
Kita berharap tahun depan tidak akan terjadi lagi.
Ya, mungkin masih ada terjadi, tapi mudah-mudahan angkanya terus menurun, terus menurun.
Dengan apa komitmen kita semua untuk memberantas korupsi.
Terima kasih Bapak-bapak atas perbincangannya malam hari ini.
Kami akan segera kembali usai jeda berikut ini, tetaplah bersama kami.